Sorotan lain, tabrakan beruntun terjadi di Jalan Raya Sumenep, Pamekasan, Jawa Timur.
Tabrakan terjadi dari sebuah mobil SUV yang menabrak sebuah mobil terparkir di minimarket.
Akibatnya, ketiga mobil rusak berat.
Dari CCTV terlihat mobil SUV hitam menabrak sebuah kendaraan mobil MPV yang berjalan pelan di sisi kiri.
Hingga terpental dan menabrak mobil lain yang terparkir di minimarket.
Akibat kecelakaan ini, 3 mobil rusak berat dan pengemudi mengalami luka ringan.
Kecelakaan diduga terjadi karena mobil MPV mengerem mendadak hingga membuat mobil SUV Pajero tak sempat memperlambat laju kendaraan dan menabrak mobil lain.
Jodoh.